Kalau si Om ke sini jangan diterima, pergi aja gitu.
Nasib tragis menimpa Lulu.
Wanita parubaya yang tewas dibakar mantan suaminya bernama JA.
Saat bertemu di rumahnya di Kampung Nambo, Bogor, Jawa Barat pada 6 April lalu.
Dari dokumen kepolisian, mantan pasutri itu ditemukan kritis dengan luka bakar.
Di sekujur tubuh hingga dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Sebelumnya pelaku sempat meminta dibuatkan air teh.
Namun entah apa yang ada di dalam benak pikiran pelaku JA.
Hingga tega menyiram korban dengan cairan bensin.
Usai membakar korban, pelaku lalu membakar diri hingga nyaris menghanguskan seisi ruang dapur.
Sementara Kamis siang, sejumlah keluarga tak kuat menahan duka.
Saat berziarah ke makam anggota keluarganya.
Mereka mengaku sudah lama curiga lantaran pelaku kerap gelap mata.
Dengan mengancam korban sejak perceraiannya setahun silam.
Dengar ya kalau misalkan si mantan suaminya nih sering ngancam ya.
Bukan denger lagi, saya ngeliat.
Kalau dia lagi dateng sambil nunjuk-nunjuk gitu.
Sama dia, cuman bermasalah.
Bermasalah, terus dianya tinggal sama nenek.
Hasil penyelidikan kita.
Motifnya adalah saudara J ini tidak mau pisah dengan saudara L.
Karena sebelumnya sekitar 6 bulan atau setahun yang kemarin.
Saudara L dan Saudara J ini sudah pisah ranjang.
Dan saudara J ini tidak ingin pisah.
Hingga kini, pelaku masih menjalani perawatan intensif di RSCM Jakarta.
Sementara hasil pemeriksaan kepolisian.
Motif pelaku membakar diri akibat dendam.
Ditolak rujuk oleh korban.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.